Subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Assalamualaikum, Sunan Kudus.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Saya baru saja menghadapi warga yang menggunakan.
Aku akan membawa ini ke Adipati.
Mas Saib, gerak dong, Mas Saib.
Kok jadi kayak begini, Mas Said?
Emak saya tidak bisa bergerak.
Ini diapakan ini, Sob?
Biar Mas Said bisa bergerak.
Digoyang-goyang juga pernah.
Apa yang kalian lakukan?
Kalian berani menentang perintahku.
Aku harus membebaskan kampung ini dari pengaruh susuk, ya Allah.
Apa yang dia lakukan?
Saya melakukan ini karena.
Begini ceritanya, Tuan.
Apa pun itu alasannya.
Perbuatan kamu itu sangat tidak dibenarkan.
Saya tahu, Tuan.
Dan saya tidak mau.
saya tidak mau
Ya.
Istri sampean di mana?
Nah itu, Tuan.
Saya sendiri tidak tahu di mana keberadaan istri saya.
Yang sabar ya, Pak.
Saya permisi dulu, Tuan.
Cahayu, kamu cantik sekali hari ini.
Yang bener, Mas.
Nanti kalau istri kamu tahu gimana?
Saya sudah tidak peduli dengan dia.
Kamu saja Cahayu.
Ah, yang bener.
Dasar perempuan murahan kamu.
Enak aja, suami kamu tuh yang mengganggu aku.
Kamu kan yang menggoda.
Suami kamu yang merayu aku.
Alah, gak usah banyak alasan kamu.
Dasar perempuan kerjanya berantem terus.
Saya cari perempuan lain saja.

Eh, ada apa ini, ha? Ada apa berantem?
Ada apa ini?
Jo, istrimu menggoda suamiku. Ceraikan saja si Paini.
Apa ini? Apa benar apa dikatakan dia?
Itu tidak benar, Mas. Kalau benar, memang kenapa?
Kamu mau apa? Mau menceraikan aku?
Rasain kamu.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Assalamualaikum, Sunan Kudus.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Saya baru saja menghadapi warga yang menggunakan susuk.
Bagaimana saya menghadapinya, Sunan?
Susuk sebenarnya hanyalah menyembunyikan keburukan dari seseorang.
Yang terlihat hanyalah kebaikan saja.
Semua adalah kepalsuan.
Kalau begitu, apa saya harus memperlihatkan yang asli?
Ya, jadi kecantikan yang paling indah itu adalah kecantikan yang alami.
Yaitu kecantikan yang berasal dari dalam hati kita sendiri, ibu-ibu, bapak-bapak.
Nah, insya Allah dengan hati kita yang bersih, mudah-mudahan wajah kalian juga menjadi cantik nantinya.
Insya Allah benar, Ibu.
Nah, sekarang saya mau tanya sama sampean-sampean.
Kalau sampean mau ke belakang untuk nahan rasa sakit perut, wajah kalian itu kelihatan seperti apa?
Jelek atau cantik?
Nah, itu dia.
Sekarang saya akan coba memperlihatkan bagaimana cara berwudu yang benar.
Coba sekarang lihat.
Tak akan kubiarkan orang-orang itu percaya.
Ya.
Rasakan oleh kalian.
Kok Aduh, kok panas?
Mas. Aduh.
Panas ya?
Kok jadi begini?
Aduh, kok jadi panas?
Panas ya?
Ini juga panas.
Gak tahu kenapa ya.
Kok jadi begini?
Jadi panas.
aduh aku nggak tau
katanya bikin cantik tapi malah bikin begini malah bikin panas
nggak bisa dipercaya
Siapa yang berani menangkap Tole?
Tidak akan kumaafkan.
Gimana? Dapat duitnya?
Ini uang untuk memperbaiki rumah.
Jo, kalau duit segini, bapak sama ibu juga punya.
Tidak ada yang lebih banyak lagi toh?
Tarjo ndak bisa.
Ini juga hasil jualan seharian.
Bapak bangga punya anak seperti kamu, Jo.
Sekarang kamu mandi dulu ya.
Itu sulingnya ditinggal aja di sini.
nggak usah dibawa

ada itu juga paul juga